Sementara itu pada Sabtu siang, ratusan pengungsi korban gempa di Mamuju, Sulawesi Barat.
Terpaksa mengais bahan makanan dari reruntuhan salah satu toserba.
Lantaran bantuan bahan makanan yang belum tiba dan sulitnya mendapatkan bahan pokok makanan.
Berbekal alat seadanya, warga nekat membongkar reruntuhan.
Kendati mengancam keselamatan diri jika terjadi gempa susulan.
Warga berharap pemerintah segera menyalurkan bantuan logistik.
Untuk memenuhi kebutuhan hidup selama di pengungsian.
Tim Liputan CNN Indonesia.